Nah, salah satu kawasan wisata yang terkena dampak gempa bumi adalah Gili Trawangan.
Sebuah pulau di utara Lombok yang sangat terkenal di dunia.
Hingga saat ini warga belum bisa dievakuasi karena dermaga rusak sehingga kapal SAR tidak bisa merapat.
Ya, dan untuk mengetahui kondisi terkini di Gili Trawangan, kita sudah tersambung dengan Dening Ayu.
Selamat pagi, Mbak Dening.
Ya, Mbak Dening, kita dapat info bahwa baru saja juga terjadi gempa susulan, Mbak.
Ya, baru saja susulan lagi. Kami sekarang ada di pelabuhan Villa Ombak.
Ada beberapa bantuan boat dari Polairut dan ada beberapa hotel juga yang astagfirullahaladzim yang ini.
Tapi Saat ini masih terjadi gempa, Mbak Dening?
Aduh, kita rebutan karena booth sama sekali kekurangan.
Iya. Ini.
Situasinya seperti apa, Mbak Dening?
Tidak ada bantuan. Ada bantuan Basarnas tapi masih sangat kekurangan.
Mbak, maaf, apakah tidak ada petugas yang mengatur untuk penumpang segera naik kapal, Mbak?
Semua sudah panik. Kami kekurangan orang di sini.
Kami beberapa dari para GM hotel sama-sama saling berkoordinasi.
Karena tamu yang ada di Gili Trawangan.
Mencapai ribuan, belum lagi staf-staf hotel kami.
Mbak Dening, kami ingin memastikan juga Mbak Dening sudah berada di posisi aman? Dan gempa susulan terus terjadi.
Kami ada, ya, kami sudah ada di posisi aman. Kami mengantri di Pelabuhan Villa Ombak.
Iya, Mbak Dening, kami tentu sangat berharap ya informasi yang kali ini Mbak Dening
Sampaikan juga didengarkan oleh pihak-pihak terkait untuk bisa mengumpulkan bantuan.
Mohon kalau bisa kapal Basarnas diturunkan, helikopter kalau bisa diturunkan sesegera mungkin.
Karena ini sudah tidak kondusif lagi. Semua sudah panik.
Karena gempa susulan terus terjadi di sini.
Oke, Mbak Dening, kalau bisa diceritakan sejauh ini bagaimana kondisi bangunan di sekitar Gili Trawangan, Mbak Dening? Hampir
Hancur semua. Jadi tadi malam pada saat gempa terjadi, kami langsung lari di bukit.
Di bukit di belakang Gili Trawangan.
Karena berita simpang siur ada yang mengatakan akan ada tsunami.
Jadi kami lari ke belakang di bukit di belakang Gili Trawangan.
Ada sekitar jam.
Kami turun lagi, kami ngecek kami punya lokasi.
Dan ada beberapa.
Itu pun dari malam kejadian sampai saat ini gempa susulan terus terjadi.
Nah, di mana Mbak Dening beristirahat semalam berserta dengan warga yang lain?
Adakah tempat
Ada di bukit.
Sebagian ada kami ada di jalan-jalanan.
Kami ada di pinggir pantai.
Saya bersama staf-staf saya semuanya ada di bukit dan ada sebagian di pantai.
Iya, jadi dari semalam belum ada yang bisa dievakuasi keluar Gili Trawangan ya Mbak Dening? Untuk
Untuk sekarang sudah ada.
Seharusnya kami minta saya update dari semalam dengan teman-teman yang ada ini.
Mungkin karena di Lombok juga kacau.
Jadi kami bisa memaklumi.
Tapi dari pagi kami menunggu.
Mungkin baru datang Basarnas itu sekitar jam 6 pagi tadi.
Tapi hanya satu dan itu tidak mampu untuk menampung jumlah wisatawan.
staf hotel dan para pelaku wisata yang ada di Gili Trawangan.
Oke, baik. Terima kasih Mbak Dening.
Saat sudah bergabung bersama Good Morning pada pagi hari ini.
Kita juga berharap bahwa informasi ini segera mendapat respon.
Bahwa kapal-kapal segera merapat ke kawasan Gili Trawangan untuk mengangkut sejumlah warga.
Dan juga sejumlah wisatawan yang saat ini hendak ingin segera diseberangkan ke Pulau Lombok.
Ya, terbayang memang jika kepanikan tentu sangat terjadi ya.
Pada saat adanya gempa susulan.
Yang memang diprediksi masih terus akan ada di Nusa Tenggara Barat dan juga Lombok dan sekitarnya.
Tapi mudah-mudahan semuanya tidak begitu panik.
Dan mengikuti arahan dari petugas ya untuk bisa mengevakuasi diri.
Iya, memang gempa bumi yang bersumber di Lombok Utara ini juga dirasakan juga oleh warga yang berada di Pulau Bali.
Belasan motor di Mall Galeria Bali rusak dan Bandara Ngurah Rai juga mengalami kerusakan.
Gempa dengan kekuatan magnitudo 7 terjadi saat ibadah sholat Isya.
Di Galeria Mall Bali, sebanyak 13 sepeda motor rusak parah akibat tertimpa reruntuhan gempa.
Pada saat kejadian, ribuan orang berada di dalam mal.
Dari keterangan saksi, mereka pun berhamburan keluar mal.
Gempa keras juga dirasakan pasien di Rumah Sakit Wangaya Denpasar.
Sejumlah pasien dan keluarga penunggu pasien ini langsung berhamburan keluar dari ruang IGD.
Beberapa kerusakan juga terjadi di Bandara Internasional Ngurah Rai Bali.
beruntung berhubungan dengan pasien yang berada di ruang igd
Tidak ada kerusakan parah yang terjadi dan aktivitas bandara pun tetap berlangsung normal.
Dan kita langsung ke Bali, sudah tersambung bersama kita korespondensi Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata di Denpasar, Bali saat ini.
Ya, selamat pagi Nyoman. Tadi kita dengar bersama ada gempa susulan terus terjadi di Nusa Tenggara Barat, di Lombok.
Apakah ini juga berdampak pada aktivitas dan juga kerusakan ini?
Apakah juga sangat berdampak pada aktivitas warga?

Menit waktu Indonesia Tengah, gempa berskala 5,4 juga dirasakan di Bali dengan berpusat di Lombok.
Gempa susulan ini memang sempat terasa di Denpasar, di tempat saya melaporkan, tepatnya di daerah ataupun di belakang Bangsal Angsoka.

Yang berada di Rumah Sakit Umum Pusat.

Daniar dan Alpian, dapat saya laporkan hingga pagi ini memang ada sekitar 200 orang pasien yang mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Sanglah masih berada di Selasar.
Termasuk juga di dua tenda yang tengah malam kemarin dibangun oleh pihak BPBD Provinsi Bali.
Kemudian di antaranya ada sekitar 100 orang sudah berani kembali, artinya kembali ke Bangsal Angsoka, terutama di lantai 1.
Sementara mereka yang kemarin sempat menyelamatkan diri dari lantai 2, kemudian dari lantai 3, masih belum berani untuk kembali ke bangsal masing-masing untuk mendapatkan perawatan.
Termasuk juga para penunggu pasien.
Dan pagi ini mereka sudah mulai dipindahkan, artinya mereka yang berada di bangsal, di selasar maksud saya, sudah mulai dipindahkan ke bangsal-bangsal lain, dititipkan di bangsal lain, terutama di lantai 1.
Tidak hanya di tenda, dua tenda yang dibangun kemudian di Selasar.
Lobi instalasi bedah sentral juga dipergunakan untuk menampung pasien yang memang mendapatkan perawatan atau tengah menjalani perawatan di rumah sakit ini.
Sebagai informasi bahwa dampak gempa yang terjadi di Bali ini juga data dari kepolisian yang saya dapatkan menewaskan dua orang.
Yakni salah satu adalah penghuni kos namanya.

Kemudian meninggal, wanita ini asal dari Karangasem, Bali.
Kemudian satu wisatawan asal Jakarta yang semalam ketika gempa terjadi.
Tengah menikmati makan malam bersama rombongan wisatawan Jakarta.
Namun mereka berhamburan keluar dan sempat terjatuh ketika berlari.
Diduga memang saat terjatuh.
Tengah menderita serangan jantung, Alfian dan Daniar.
Ya, Nyoman, lalu bagaimana dengan
Kondisi beberapa bangunan yang ada di Bali.
Karena tadi sempat terdapat informasi sebuah tembok parkir mal juga sempat rusak.
Kemudian rumah sakit juga mengalami kerusakan, Nyoman.
Ya, Alfian, kalau kita lihat di Rumah Sakit Sanglah sendiri,
Tadi saya mendapatkan informasi bahwa di Bangsal Wing ataupun di Bangsal Internasional.
Tangga menuju ke lantai 2 dan 3.
Artinya ada keretakan dan kini tengah dikoordinasikan dengan pihak PU untuk memeriksa.
Apakah keretakan tersebut masih bisa ditolerir ataupun akan menyebabkan hal-hal lain.
Ini yang sedang dikoordinasi dengan pihak PU.
Kemudian ada juga lift di instalasi jantung yang tidak berfungsi ketika terjadi gempa.
Yang kemungkinan ini adalah dampak gempa.
Sementara memang semalam ada beberapa tempat-tempat.
Restoran maupun tempat-tempat night club yang kemudian para pengunjung berhamburan.
Termasuk juga di mal maupun di tempat-tempat perbelanjaan.
Kerusakannya adalah kerusakan ringan, artinya genteng.
Kemudian atap-atap yang berhamburan ketika ada goyangan.
Namun tidak terlalu parah, artinya tidak merusak struktur daripada bangunan.
Sehingga menyebabkan runtuhnya bangunan tersebut.
Sementara di pusat perbelanjaan yang ada di galeria, di mall.
Memang tembok pembataslah yang kemudian runtuh.
Artinya bukan dari struktur dari bangunan tersebut.
Hanya saja bangunan-bangunan pendamping dalam hari ini.
Tembok, kemudian di bandara juga seperti plafon.
Inilah yang kemudian runtuh akibat goyangan atau goncangan yang semalam sempat terjadi atau terasa.
Hingga di seluruh Bali, tidak hanya di Denpasar saja, Alfian dan Daniar.
Baik, terima kasih Nyoman untuk pantauan Anda langsung dari Denpasar, Bali.
Kami nantikan pantauan.